Masih bersama kami di Good Morning, pemirsa, kita akan bahas tentang seblak ya.
Jadi ada apa dengan seblak nih, Daniar?
Iya, kita tahu ya kalau seblak itu kan jajanan khas Bandung.
Terbuatnya dari kerupuk, rasanya pedas.
Nah, kemarin sempat viral di media sosial kalau seblak dapat menyebabkan usus buntu bagi anak.
Aduh, padahal enak banget ini yang namanya seblak.
Kalau Anda sudah coba ya, yang namanya seblak pasti ketagihan.
Tetapi kita akan coba lihat betul atau tidak ya.
Karena hal itu sebetulnya sebenarnya tidak perlu membuat Anda khawatir berlebihan.
Karena bisa Anda antisipasi jika anak memiliki pola makan yang benar.
Kenyal, pedas, dan gurih.
Tiga kata yang tepat untuk menggambarkan kenikmatan rasa yang dimiliki oleh seblak.
Seblak biasanya disajikan dengan kuah pedas dan campuran yang beragam.
Mulai dari irisan bakso, sosis, makaroni, dan lain-lain.
Mulai dari anak sekolah hingga dewasa.
Menikmati seblak dengan caranya sendiri.
Yang penting kayak dijaga aja.
Maksudnya nggak tahu batasan diri sendiri, nggak terlalu over gitu.
Kayak seminggu misalkan cuma sekali sampai dua kali.
Minum susu dulu sebelum makan pedes biar gak sakit perutnya.
Kalau saya gitu.
Namun ternyata seblak bisa berdampak pada kesehatan.
Seperti yang ditulis Desi Puspita Yulida di media sosial,
Tentang usus buntu yang dialami oleh putrinya.
Status yang diunggah pada 8 Oktober itu sudah menjadi viral.
Dengan 13.600 komen dan 4.300 orang membagikannya ke orang lain.
Pasalnya usus buntu yang diderita putrinya itu diduga lantaran seblak.
Setelah keluar hasil dari USG.
Kata dokter bedah yang menyampaikan bahwa anaknya itu kena usus buntu.
Dicurigai usus buntu dan anak ini suka makan seblak nggak katanya.
Kata gitu. Kata anaknya sih.
Makanya kata dokter, saya sudah banyak mengoperasi pasien karena usus buntu, karena makan seblak kerupuk.
Berbicara dengan.
Namun sebenarnya, seblak bukanlah penyebab usus buntu pada anak.
Melainkan setelah makan seblak, anak kurang diberi minum dan serat dari buah atau sayur.
Akibatnya menyebabkan usus buntu.
Bukan berarti kita Kalau anaknya makan seblak ya kasih banyak minum.
Biasakan pola makannya makan sayur.
Kenapa? Karena serat itu mengikat cairan supaya nggak keluar dari usus.
Jadi seperti diuntai begitu ya, sehingga kotoran itu berbentuk.
Dan usus kalau ada serat tidak bisa dia diserap, ya dibuang.
Itu tuyulnya itu.
Dengan cairan dan serat yang cukup.
Maka apabila seblak yang dikonsumsi tidak larut di usus,
Tetap bisa dikeluarkan tubuh dengan buang air besar.